Kamu ngapain di sini?
Bukannya harusnya istirahat ya di rumah.
Emang kamu udah sembuh?
Ya kan aku pengen.
Tepatin janji aku.
Aku bilang aku mau bawa kamu ke sekolah.
Karena aku belum bisa naik motor.
Yang warna biru lagi kesukaan kamu.
Duh, bukannya aku tuh gak mau dianterin sama kamu.
Tapi kan kamu tuh belum sembuh banget.
Kamu tuh harusnya istirahat di.
berangkat ya assalamualaikum mbak
Kamu gak usah naik angkot ya.
Aduh, Pa, naik taksi itu boros.
Mendingan Boy naik angkot aja ya.
Ngobrol mulu dari tadi.
Assalamualaikum ya, Pa, Ma.
Papa sih.
Tega banget sih sama anak.
Udah pincang begitu.
Suruh naik angkot lagi.
Kok selalu ya papa salahin mama?
Kesel tahu, sedih nih mama.
Harusnya tuh papa dong yang nganterin orang.
Arahnya sama kok.
Udah deh, gak ada waktu nih.
Apalagi gak ada yang ketinggalan ya.
Yaudah, maaf ya, Pa.
Karunya ka si Aden.
Punya orang tua.
Sampai tidak ada waktu untuk perhatian sama anaknya.
Penyakit orang kaya sekarang.
Sibuk sama urusannya masing-masing.
Semuanya teh cuma mikirin materi saja ya.
Oh, telatnya tuh kan.
Padahal mah anaknya tidak minta apa-apa.
Gak minta apa-apa.
Cuma minta perhatian dan kasih sayang orang tuanya.
Seperti Diman minta kasih sayang dan perasaan dengan Ira.
Naon man sakali deui?
Minta kasih sayang dan perasaan sama Ira.
Ya bener baik.
Yang dua tas ini ke kamar utama.
Mas minta kamu nanti pulang dari kantornya siangan aja.
Mas mau pulang cepat juga?
Bukan, bukan itu.
Mas tadi udah minta agar Reva datang kemari untuk minta maaf sama kamu.
Sekalian dia bawa barang-barang untuk pindah ke rumah ini.
Nanti ketika Reva datang kemari.
Kamunya nggak ada.
Biar tahu rasa lo, Reva.
Lo sekarang gak bisa macem macem lagi sama gue.
Mas berangkat duluan aja sama supir.
Nanti aku nyusulin Mas.
Karena aku masih ada meeting di luar dari kantor, Mas.
Dan aku akan langsung balik ke rumah sebelum Reva nyampe kok.
Kalau begitu Mas jalan duluan.
Nunggu muka bete nya Reva untuk minta maaf sama gue.
Dan gue jauh lebih bisa menguasai dia.
Dia harus ikut peraturan yang ada.

Ya gak bisa seenak enaknya.
Dan gue akan buat dia jauh dari Boy.
Dia nggak boleh pacaran ataupun deket deket sama boy.
Aku gak sabar semua orang nurutin maunya gue.
Yes, gue bebas, gue bebas, gue bebas.
Hah? Oh iya, Tante Marisa.
Aduh, lama juga ya nungguin angkotnya nih.
Ini semua gara-gara Adriana sih.
Gara-gara dia nih.
Gue kan jadi susah mau ke sekolah.
Sendirian aja nih.
Boleh kenalan nggak?
Namanya siapa tuh?
Cantik-cantik, kok bisu sih?
Dari tadi diem aja.
Emang kamu sekolah di mana sih?
Mau kita anterin nggak?
Kok diem terus sih?
Kalian tuh anak sekolah mana sih sebenarnya?
Nah, gitu dong, kedengeran suaranya.
Jadi kan aura kecantikannya kelihatan ya.
Kita anak sekolah harapan.
Gue saranin ya, mendingan kalian tuh jangan godain gue terus.
jangan bodain gue terus

Nggak percaya gue juga.
Lagian panggil aja cowok lu.
Kita nggak takut kok.
Kalian emangnya gak kenal ya pacar gue siapa?
Pemenang final MMA yang kemarin ditayangin di RCTI.
Dan kalau dia sampai nyamperin kalian bertiga.
Kalian bisa abis sama dia.
Soalnya nggak mungkin tuh cowok lo.
Masa cowoknya juara MMA di RCTI?
Ceweknya masih naik angkot.
Kasian banget ya nggak?
Kalau gue sampai panggil dia ke sini.
Rese banget sih jadi orang.
Alah, nggak percaya gue.
Lagian ngapain sih lu ngayalin dia jadi pacar lo?
Mendingan lo jadi pacar gue.
Gue emang pacarnya.
kita gak ada maksud buat gangguin cewek lo kok
Cewek lu kok ya? Ya gak? Iya.
Waduh, ternyata dari tadi ada Boy di sini.
Aduh, thanksin banget gue.
Mbak, mbak, Mbak beneran pacaran sama mas itu ya?
Kok ditanya malah senyum-senyum sih?
Mbak beneran ya pacaran sama Mas
Ya.
Kamu ngapain di sini?
Bukannya harusnya istirahat ya di rumah.
Emang kamu udah sembuh?
Ya kan aku pengen.
Aku bilang aku mau bawa kamu ke sekolah.
Makanya aku bawa bajai. Tada! Karena aku belum bisa naik motor.
Yang warna biru lagi kesukaan kamu.
Bukannya aku tuh gak mau dianterin sama kamu.
Tapi kan kamu tuh belum sembuh banget.
Kamu tuh harusnya istirahat di rumah.